Boleh? Nah, nih ya. Pohon-pohon apa yang adanya di pas Lebaran aja? Ya ilah kecil, pohon duit. Salah.
Pohon salak. Makin salah. Pohon kurma. Buset, udah salah, kenceng lagi lo. Apaan dong?
Jawabannya adalah pohon maaf lahir dan batin.
Gak apa-apa, aku enak aja liat opernya. Ya udah, opernya nggak usah. Ini.
Mama kenapa, Pa? Mama sakit, Nak. Sebentar Papa telepon dokter dulu ya. Nggak usah, itu biasa.
Perempuan hamil itu pasti begitu, ada mual-mual, apalagi hamil muda. Udah, gak usah khawatir.
Mending kamu temenin aja di kamar mandi sana. Tenangin. Go.
Mau cobain rendang nanti? Mau ya?
Gak apa-apa kan? Gak apa-apa, Mas. Masih mual? Enggak.
Tapi perut kamu harus diisi makan dulu ya. Nggak mau.
Aku gak mau makan, Mas. Aku mual.
Tapi harus makan. Ya udah pilih aja makanannya kamu makan. Saya pesenin.
Mau makan nasi rendang aja.
Tapi maunya disuapin, Mas.
Ya udah kalau nggak mau nggak usah makan.
Ya udah.
Pakai tangan ya.
Disuapin sama macan tutul.
Pak Bos langsung berubah jadi kucing anggora.
Gue rasa ya, Ki.
Langsung dikasih kali sama Pak Bos. Ya.
Kiki jadi pengen hamil deh.
Nikah dulu baru hamil.
Iya, maksudnya gitu.
Nikah dulu baru hamil.
Gak boleh ngegas.
Mau dikasih tahu.
Bu, lihat ya, Bu.
Adiknya Mami lagi dimanja.
Bu. Boleh nggak, Bu?
Jadi mau takbiran bareng.
Boleh ya, Bu?
Yaudah, jangan lama-lama ya.
Jangan lama tapi ya.
Jangan jauh-jauh mainnya juga ya.
Udah gak usah ngintip lagi.
Malam ini Rena tidur sama Oma ya.
Karena mama kan lagi mual-mual ya.
Udah, jangan malem-malem.
Ada apa?
Di kompleks siapa aja yang gak pulang kampung?
Iya, aku nggak mudik, Ki.
Asih enggak mudik.
Sama Siti juga.
Malamnya itu kan malam takbiran.
Nah, Kiki mau ngajakin makan bakso.
Wah, banyak duit loh, Ki.
Oke deh, jam 9 ya.
Tapi tunggu aku ngerjain rumah dulu.
Biar bisa keluar.
Oke, siap dong.
Kenyang juga buka puasa.
Di akhir Ramadan ini.
Besok udah gak puasa lagi.
Semoga Allah terima.
Amal ibadah puasa Uya di tahun ini.
Indonesia negara hukum.
Bibir dikulum di atas batu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Uya punya tebakan.
Pohon-pohon apa yang adanya di pas Lebaran aja?
Ya ilah kecil, pohon duit.
Buset, udah salah.
Kenceng lagi lo.
Jawabannya adalah pohon maaf lahir dan batin.
Oke dah kalau begitu lanjutin lagi, lanjutin.
Buat warga-warga kita semua ya, Cang ya.
Malam takbiran begini.
Di saat semuanya pada kumpul sama keluarganya masing-masing.
Aku cuma sendirian begini.
Aduh, Ren.
Aduh, kamu akhirnya datang juga.
Mama pikir kamu sibuk terus.
Enggak dong, Ma. Aku tadi buru-buru pulang.
Terus kan aku juga udah janji sama mama.
Mau buka puasa bareng.
Lagian tadi juga aku buka puasanya cuma minum air doang, Ma.
Masak kan?
Mama masak banyak buat kamu.
Udah gitu mama bosan di unit melulu.
Sendirian, makanya mama datang ke sini, duduk sini.
Udah, kita makan. Yuk.
Rapi gak sih?
Kamu tuh udah nanya berkali-kali, tau gak?
Ya takut berantakan kan gak enak ketemu orang tua.
kalau mau nonton gak ada yang nanya
Ya kalau ganteng sih biasa aja.
Cuman kalau rapi ya rapi.